Safari politik Anies Baswedan ke Masjid Al-Akbar Surabaya pada pekan lalu.
Mendapat sorotan dari Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu.
Beredar pesan singkat berantai soal kegiatan politik Anies di Masjid Al-Akbar Surabaya.
Dalam pesan singkat itu, tertulis bahwa Bawaslu Jatim telah mengeluarkan surat.
Tanggal 13 Maret 2023 yang berisi larangan menggunakan rumah ibadah sebagai tempat kampanye.
Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD angkat bicara.
Soal pidato politik di rumah ibadah.
Menurut Mahfud, ceramah politik inspiratif seperti politik kebangsaan dan kenegaraan.
Boleh dilakukan di rumah ibadah dan tempat pendidikan.
Namun Mahfud juga mempertegas hal yang tidak boleh dilakukan di rumah ibadah adalah politik praktis.
Yakni politik yang mengarahkan massa untuk memilih, mendukung, atau berpihak pada sosok tertentu.
Berceramah agama, berceramah politik di masjid atau di gereja atau di pesantren boleh apa tidak?
Boleh asal politiknya.
Politik kebangsaan, politik kenegaraan, ya, politik kemanusiaan atau kerakyatan.
Yang dibangun melalui kalimatun sawa, visi yang sama di dalam perjuangan bernegara.
Tetapi kalau politik praktis, jangan di masjid, jangan di pesantren, jangan di gereja juga.
Karena apa, politik praktis itu adalah pilihan yang beda-beda di antara setiap orang.
Kalau dikampanyekan di masjid, di gereja, dan
Sebagainya itu menimbulkan perpecahan.
Dalam kesempatan yang berbeda, Ketua Dewan Masjid Indonesia Yusuf Kalla.
Menyatakan sikap serupa dengan Mahfud.
Ia menilai tak masalah membicarakan politik di masjid, asalkan jangan politik praktis.
Khususnya bagi petugas pemilu yang bermaksud mengajak masyarakat menggunakan hak pilihnya.
Atau memberikan sosialisasi tentang tata cara pelaksanaan pemilu.
Ya kalau orang politik.
Tapi jangan lupa juga, salat Jumat itu wajib.
Jadi kalau ada pun orang politik calon-calon sholat Jumat.
Itu tiap politik.
Asal jangan pidato aja. Itu aja intinya.
Memasuki bulan Ramadan.
Anggota Bawaslu Loli Suhenti menghimbau.
Agar bulan Ramadan tidak dimanfaatkan untuk kegiatan politik.
Sosialisasi dan mempromosikan diri.
Bawaslu mewanti-wanti agar sedekah yang berkonotasi baik selama Ramadan.
Jangan sampai menjadi politik uang.
Selain itu, Bawaslu juga akan mengawasi dan mewaspadai.
Adanya kampanye terselubung di tempat ibadah selama bulan Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.